Akang teh nggak bisa hidup tanpa Entin.
Saya nggak bisa, Kang, ngelanjutin hubungan ini.
Akang akan berubah, Tin.
Kita itu gak ada kecocokan.
Gak bisa dipaksain.
Ya ampun, Kang.
Kita itu udah coba berkali-kali.
Saya tuh gak mau, Kang, gagal sampai kedua kalinya.
Akan menjadi apa yang Entin mau.
Menurut kamu Kang Barnas bagaimana?
Dia mah orang stres.
Pergi ninggalin anaknya puluhan tahun.
Tiba-tiba sekarang pulang seolah-olah dia sayang.
Anaknya.
Kamu jangan marahin Barnas.
Kang Barnas itu lebih tua dari kita, tukang Dadang.
Eh, Doi, orang teh dihormatin bukan karena umurnya.
Memang kenapa tidak boleh memarahi Kang Barnas?
Ya karena Kang Barnas lebih tua, Kum.
Kan tadi saya udah bilang.
Saya tanyanya sama Dadang, doi.
Iya, Kang Dadang juga tahu, Kum.
Kalau Kang Barnas itu lebih tua dari kita kita.

Idoi melehoy beda.
Kalau dia jadian sama cucu.
Mertuanya Kang Barnas.
Ceng, mestinya kamu kalau ketemu Kang Barnas,
Ya, kamu sungkem.
Siapa tahu kalau lewat dia.
Kalau Aceng nikah sama cucu.
Sekarang ya gini ya.
Kalian bayangin aja ya.
Anaknya teh ditinggal dari umur 3 tahun.
Gak pernah sekalipun ditengokin.
Sebagai bapak yang baik.
Orang tua yang bertanggung jawab.
Tugasnya itu menafkahi anaknya.
Ini kapan dia nafkahin anaknya?
Sama seperti kita, Ceng. Baik.
Beda kok, beda.
Kita yang mengurus anak.
Kita mengurus keluarga.
Urusan nafkah tugasnya istri.
Tahu nih si aku mah aneh. Nih.
Sekarang saya kasih taunya.
Kalau si Esi sekarang kerja di Arab.
Kamu juga kerja.
Yang ngurusin si Febri teh siapa?
Nih dipakai nih.
Kamu tuh lagi demam ya?
Kok omongannya bener?
Apa gara-gara dipanggil
Bager sama.
Febri itu mengira saya.
Ada hubungan dengan bapaknya.
Masa sih Bu Yola?
Kayaknya nggak mungkin deh, Bu.
Mungkin Febri pernah melihat.
Teman-teman bapaknya itu godain bapaknya.
Lagian siapa sih, Bu?
Bapak-bapak di Ciraos ini yang gak digodain.
Satu bapak ngobrol sama kita aja besoknya.
Langsung digodain kan sama teman-temannya.
Lagi pula juga sejauh ini.
Sikap bapak-bapak itu masih sangat sopan.
Kok ke kita nggak kurang ajar.
Tapi sebaiknya saya.
Tetap harus bicara dengan Febri.
Supaya tidak ada salah paham.
Kalau saya sih.
Tapi ngelihatnya lebih ke arah Edward.
Dan Claudia deh, Bu.
Febri dan Edward itu memang.
Mempunyai kedekatan yang khusus.
Anak seusia mereka.
Kalau lagi cemburu, semua orang jadi sasarannya.
Wan, kalau dribble bola.
Jangan terlalu banyak.
Kalau dapat bola kita kasih ke Edward, ya kan?
Betul tuh.
Kalau dapat bola langsung shoot.
Gimana nanti belajarnya?
Mungkin nanti kita belajar matematika. Baiklah.
kita balik ke kelas dulu ya
Oh iya. Ya udah, kita pamit ke kelas dulu ya. Oh, iya.
Edward, aku duluan ke kelas.
Akang teh gak bisa hidup tanpa Entin.
Ngelanjutin hubungan ini.
Akang akan berubah, Tin.
Kita itu gak ada kecocokan.
Gak bisa dipaksain.
Ya ampun, Kang. Kita itu udah coba berkali-kali.
Saya tuh gak mau, Kang.
Gagal sampai kedua kalinya.
Akan menjadi apa yang Tin mau.
Akang akan berubah.
Akang gak bisa hidup tanpa Entin.
Kalau nanti kamu ketemu sama perempuan lain yang lebih cocok.
Waalaikumsalam, Kang Sain.
Kasih akang kesempatan ya, Tin ya.
Kita laki-laki itu pejuang cinta.
Bukannya pengemis cinta.
Akang nanti kembali sini ya.
Dadah cantik.
Dadah, Kang Sain.
Tin, kenapa lebih milih orang tua itu?
Kalau cocok kenapa enggak?
Tin, kasih akang kesempatan, Tin.
Ah, si Aceng mah kebiasaan.
Ember nggak pernah dibawa masuk.
Selalu taruh di sini.
Iya, emak udah denger, cu.
Cucu gak tahu harus gimana.
Cucu teh bingung, Mak.
Kenapa dia harus datang, Ma?
Cucu gak tahu harus gimana tuh, Mak.
Yuk kita ngobrol dalam yuk.
Masuk yuk, masuk. Masuk.
Tapi kenapa dia harus datang? Kenapa dia nggak pergi aja selamanya, Ma?
Iya, ayo kita masuk, masuk, masuk, masuk.
Emang cocok Stella jadi ibunya Sobri.
Harus cepat-cepat dijadiin.
Kasian Sobri. Dari kecil tidak punya ibu.
Kemet. Pak Ustadz, Kang Barnas.
Aduh, Pak Ustadz RW, apa kabar? Damang.
Barnas yang bawa kabur pintu rumah saya.